Kita beralih ke informasi lain, jelang tahun ajaran baru, sejumlah toko perlengkapan sekolah di Kota Bogor dijejali pembeli.
Sementara di Cianjur, pemilik usaha mebel kebanjiran pesanan bangku dan meja belajar.
Pesanan tidak hanya datang dari sekolah di wilayah Cianjur, namun juga dari luar kota.
Salah satu toko perlengkapan sekolah di Jalan Pengadilan Kota Bogor ini sudah hampir sepekan kebanjiran pembeli.
Setiap hari, warga terus memadati dan rata-rata membeli 2 hingga 5 setel seragam untuk memenuhi kebutuhan sekolah anaknya.
Meski liburan sekolah belum usai, para pembeli sengaja belanja lebih awal untuk menghindari kepadatan.
Lebih banyak ya belinya ya. Soalnya mau masuk pondok tempe ya. Kan.
Masuk sekolah masih lama, Bu, kok udah mulai sekarang masuk sekolahnya, Bu?
Ya dari sekarang aja, jadi nanti dekat-dekat jadi nggak usah repot lagi.
Meski demikian, para pedagang mengaku tak menaikkan harga ecerannya.
Untuk satu setel seragam SD dibanderol Rp80.000.
Sementara seragam SMP dan SMA dibanderol dengan kisaran harga Rp100.000.
Ini buat ini ukuran. Puncaknya nanti mungkin tanggal 16 dan 15. Kalau sekarang-sekarang ini sih ya gini-gini aja, ramai lancar gitu. Nanti kalau udah.
Mendekati masuk, 2 hari menjelang masuk itu biasanya membludak. Kalau ini masih ramai wajar gitu. Sementara itu tahun
Ajaran baru juga membawa berkah bagi pemilik usaha pembuatan mebel di
Kabupaten Cianjur.
Tahun ajaran baru, mereka memproduksi bangku dan meja belajar untuk memenuhi kebutuhan pesanan sejumlah
Meningkatlah daripada hari-hari yang lain. Biasa.
Ke mana aja ngirim, Pak? Ya Sukabumi, ada yang ya Cianjur, kebanyakan Cianjur lah. Keluar.
Kreatif mulai.
Rupiah per set tergantung model serta kayu yang digunakan. Tim Liputan.